Di dalam persidangan, tim penasihat hukum meminta untuk ditunjukkan berita acara pemindahan barang bukti terhadap satu gelas sampel asli minuman Vietnamese Ice Coffee ke botol kepada saudara penuntut umum karena di dalam berkas perkara tidak ada.
Namun saudara penuntut umum menyatakan tidak ada.

Sedangkan di dalam
Berkas perkara milik jaksa penuntut umum maupun dalam berkas perkara milik tim penasehat hukum tidak ada ditemukan.
Kenapa hal tersebut?
Bisa terjadi? Seharusnya apabila berita acara pemindahan barang bukti satu gelas sampel asli minuman Vietnamese Ice Coffee ke botol tersebut ada di dalam berkas perkara milik majelis hakim, maka seharusnya berita acara itu juga ada di dalam berkas perkara milik tim penasihat hukum dan jaksa penuntut umum. Jadi kejadian ini.
Bahwa kemudian tim penasehat hukum melihat isi berita acara pemindahan barang bukti satu gelas sampel asli minuman Vietnamese Ice Coffee ke dalam botol yang ada di dalam berkas perkara milik majelis hakim.
Ternyata berita acara pemindahan barang bukti tersebut tertanggal 8 Januari 2000.
Padahal pada tanggal 7 Januari 2016 barang bukti tersebut sudah dikirim ke Lapor Mabes Polri.
Hal ini sesuai berita acara pemeriksaan saksi Fauzan SH pada poin 7 tanggal 11 Januari 2016 yang mengatakan.
Kemudian, barang bukti yang disita dari TKP pada tanggal 6 Januari 2016 tersebut dibawa ke Polsek Tanah Abang dan diserahkan kepada Fauzan SH sekitar jam 22 WIB dari anggotanya yaitu Nugroho dan Setio Aji.
Kemudian, sisa es kopi Vietnam tersebut oleh Fauzan dibungkus dan dilap.
Selanjutnya saat itu juga menghubungi.
Saudari Devi untuk diantarkan satu gelas es kopi pembanding.
Dilanjutkan dengan pembungkusan dan pelabelan kira-kira jam 1 WIB.
Selanjutnya, esok harinya Kamis jam 7 Januari, tanggal 7 Januari.
Sekitar jam 8.30 WIB, barang bukti tersebut dikirim ke Labfor Mabes Polri.
Yang menerima Iptu Helmiadi.
Dengan demikian, hal ini sangat tidak masuk akal.
Karena barang bukti tersebut pada tanggal 7 Januari 2016 telah berada di Labfor Mabes Polri.
Bagaimana mungkin bisa terjadi tanggal 8 Januari 2016?
Barang bukti tersebut telah dikirim ke Puslabfor Mabes Polri.
barang bukti tersebut telah dikirim ke puslap
Karena barang bukti tersebut diperoleh.
Tidak melalui tahapan prosedur pengambilan barang bukti yang berlaku.
Sebagaimana diatur dalam Perkap Kapolri.
Selain itu, barang bukti tersebut telah ternodai.
Karena telah dilakukan pemindahan tempat penyimpanannya.
Barang bukti yang telah ternodai sulit untuk dibuktikan keasliannya.
Dan tidak dapat dikatakan otentik.
Barang bukti yang diragukan keasliannya.
Dan telah ternodai tersebut.
Dan tidak mempunyai kekuatan pembuktian sebagai alat bukti.
Tentang jumlah ataupun volume sisa minuman Vietnamese Ice Coffee.
Yang diminum oleh korban Mirna Salihin.
Dalam BB 1, BB 2.
Totalnya 350 ml.
Diragukan keasliannya dan kebenarannya.
Di dalam berita acara pemeriksaan Puslabfor.
Kriminalistik barang bukti, sisa minuman, dan organ cairan tubuh.
Nomor lab 086 dan seterusnya.
Menyatakan bahwa sisa minuman Vietnamese Ice Coffee.
Terdiri dari satu gelas dan satu botol.
Berisi kurang lebih 150 ml.
Adalah menjadi BB.
Berisi kurang lebih 250 ml.
Apabila kita memeriksa jumlah isi sisa minuman Vietnamese Ice Coffee.
Yang ada di dalam gelas dan botol.
Jika dijumlahkan total keseluruhannya.
Tidak masuk akal.
Berisi 150 ml.
Ditambahkan volume isi yang ada di satu botol.
Yang berisi 250 ml.
Maka total keseluruhan sisa minuman.
Oleh korban Mirna.
Adalah 350 liter, mililiter.
Jumlah ini tidak benar.
Karena gelas yang digunakan restoran Oliver.
Berkapasitas 370 ml.
Apabila total BB1 dan BB2.
Yaitu 350 ml.
Lalu ditambahkan jumlah kopi.
Yang diminum oleh Mirna.

Dan kopi yang diminum Hani.
Serta kopi yang dicoba oleh beberapa karyawan restoran Oliver.
Yang disajikan dalam keadaan tumpah.
Karena melewati kapasitas gelasnya.
Sehingga ini sangat tidak masuk akal.
Bahwa di dalam persidangan ini.
Ahli dari penasihat hukum yaitu.
Seorang ahli toksikologi.
Telah melakukan percobaan mengenai jumlah volume.
Isi barang bukti tersebut.
Saya diberi satu gelas.
Dan saya diberitahu.
Bahwa gelas itu adalah gelas yang sama.
Dengan gelas yang digunakan di kafe tersebut.
Dan saya melakukan dua eksperimen.
Atau percobaan terpisah.
Yang pertama adalah mengisi gelas tersebut.
Hingga ke bagian paling atas.
Kemudian mengukur volumenya.
Jadi, ketika gelas tersebut sudah diisi dengan air,
Sehingga tidak ada lagi air yang dapat ditambahkan.
Tanpa menyebabkan air tersebut tumpah.
Ataupun ekuivalen dengan 370 ml.
Kalau gelas ini terisi penuh,
Betul-betul penuh sampai ke bagian atas.
Maka gelas tersebut mengandung 370 ml air.
Yang kedua adalah saya juga melakukan eksperimen.
Atau percobaan dengan mengisi gelas ini.
Hingga satu kontainer.
Ataupun 1 cm.
Sebelum bagian tepi gelas.
Dan saya diberitahu.
Bahwa karyawan kafe tersebut.
Mengisi gelas hingga kurang dari 1 cm.
Dari bibir gelas yang paling atas.
Ketika saya mengukur jumlah cairan.
Di dalam gelas jumlahnya.
Jumlah tersebut dikurangi dengan 20 ml.
Untuk satu seruput.
Maka jumlah cairan yang terisi.
Seharusnya adalah 300 ml.
Bukti yang tercantum menyebutkan.
Adalah 350 ml.
Ada selisih 50 ml.
Yang berasal entah dari mana.
Artinya di sini ada selisih.
Dan kalau ukuran gelasnya sama.
Maka hal ini tidak mungkin.
Jika gelas tersebut diisi 1 cm.
Sampai 1,5 cm.
Di bawah bibir gelas.
Dan kemudian mengambil satu seruput.
Dari gelas tersebut.
Yaitu 20 ml.
Yang tersisa 350 ml.
Itu tidak mungkin.
Seperti apa tadi yang sudah disampaikan.
Gambar yang sudah diperlihatkan.
Ahli meminta barang bukti gelas.
Dicocokkan dengan gelas.
Yang dipakai dalam percobaan.
Hasilnya sama ukurannya.
Tentang barang bukti sisa minuman.
Yang disita oleh pihak Polsek Tanah Abang.
Bahwa di dalam berita acara penyitaan.
Yang dibuat oleh Polsek Tanah Abang.
Barang bukti yang disita dari TKP.
Adalah satu gelas.
Berisi cairan sisa minuman.
Satu botol berisi sisa cairan minuman.
Dan satu gelas sampel.
Bahwa berdasarkan keterangan saksi Yohanes.
Rihidima di persidangan menyatakan.
Ia pernah disuruh oleh saksi Devi.
Untuk memindahkan sisa minuman.
Yang diminum Mirna.
Dari dalam gelas ke botol.
Dan hal tersebut pun diakui oleh saksi Devi.
Saat memberikan keterangan di persidangan ini.
Bahwa saksi Yohanes menyatakan.
Ia menuangkan sisa minuman.
Menuangkan isi sisa minuman tersebut.
Sampai habis ke dalam botol.
Yang ada di gelas.
Dan semuanya berpindah ke dalam botol.
Seharusnya barang bukti yang disita di TKP.
Satu botol berisi cairan sisa minuman.
Dan satu gelas sampel minuman.
Seharusnya yang diperiksa.
Juga adalah satu botol sisa minuman.
Dan satu botol sampel minuman.
Yang disita adalah dua gelas.
Dan satu botol.
Dan yang diperiksa di Puslabfor Mabes Polri.
Adalah 2 botol dan 1 gelas.
Bahwa karena saksi Yohanes menyatakan.
Sudah menuangkan kopi.
Mengapa yang disita adalah dua?
Dan satu botol.
Mestinya yang disita.
Adalah satu gelas.
Yang diminum Mirna.
Ini bukanlah barang bukti.
Kalaupun kemudian terjadi ada sianida.
Ditemukan di dalam gelas tersebut.
Itu bukan barang bukti.
Yang diminum oleh korban Mirna.
Barang bukti satu gelas sisa minuman.
Yang ada di dalam berita acara penyitaan.
Dan yang diperiksa di Puslabfor Mabes Polri tersebut.
Berasal dari mana?
Karena barang bukti tersebut.
Sudah dituangkan oleh saksi Yohanes.
Sebelum disita oleh pihak Polsek Tanah Abang.
Dari uraian di atas,
Jika barang bukti satu gelas sisa minuman.
Yang diperiksa oleh.
Karena pada faktanya.
Barang bukti tersebut.
Sehingga barang bukti tersebut.